Ya, dari pihak eksternal.
Ada dari pengacara.
Para tersangka juga hadir.
Kemudian dari pihak eksternal.
Juga dari komisioner.
Komnas HAM mengikuti secara runtut.
Dari TKP pertama.
Kedua dan TKP ketiga.
Demikian juga dari Kompolnas.
Dan dari LPSK.
Beliau-beliau ini memiliki sudut pandang sendiri.
Untuk bisa menilai.
Dan nanti dituangkan dalam laporan masing-masing.
Komnas HAM memiliki sudut pandang sendiri.
Kompolnas memiliki sudut pandang sendiri.
LPSK tidak menyampaikan.
Sudut pandang sendiri.
Sementara itu, Komisi Nasional Hak
Asasi Manusia menilai.
Jalannya rekonstruksi kasus pembunuhan.
Brigadir Yosua pada Selasa 30 Agustus.
Menurut Komisioner Komnas HAM.
Khairul Anam, ada perbedaan.
Kesaksian yang disampaikan antar tersangka.
Perbedaan itu bisa langsung diuji.
Dan dengan dibukakan akses seperti ini.
Pendalaman kami semakin.
Beberapa hal terkonfirmasi.
Dan terkonfirmasinya dengan cukup.
Mendalam karena memang.
Ya, sekali lagi TKP-nya.
Kalau dalam konteks Komnas HAM,
Indikasi kuatnya obstruction of justice.
Sehingga memang banyak berubah begitu.
Tapi dengan proses yang.
Transparan tadi, dan masing-masing.
Pihak dikasih kesempatan untuk.
Melakukan pembelaan dirinya.
Dengan keterangan membuat rekonstruksi.
Sendiri dicatat sama.
Penyidik, ya saya kira.
Proses tadi juga mendorong.
Sejauh ini polisi mengungkap bahwa
Rencana pembunuhan bermula dari
Kunjungan keluarga Ferdy Sambo.
Di Magelang, Jawa Tengah.
Pengakuan Putri Candrawathi.
Bahwa dirinya dilecehkan oleh Brigadir.
Yosua di Magelang.
Mendapat respon dari Ferdy Sambo.
Dengan merencanakan pembunuhan.
Terhadap Brigadir Yosua di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.